Meski statusnya masih waspada atau level 2.
Warga lereng Merapi melakukan ronda Merapi sambil mengamati fenomena lava pijar.
Kearifan lokal ini menjadi ujung tombak Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sekaligus sebagai wujud mitigasi dan ketangguhan warga Merapi.
Anggota tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Bersiap menuju lereng Merapi.
Bukan karena ada kondisi darurat.
Kali ini mereka akan menyambangi aktivitas Ronda Merapi.
Di sejumlah titik penting di Kabupaten Sleman.
Titik pertama yang disambangi berada di sisi barat Kabupaten Sleman.
Yaitu di Desa Wonokerto, Kecamatan Turi.
Di sini anggota relawan berjaga bergantian untuk memantau kondisi Merapi.
Pemantauan dilakukan lewat radio dan juga pantauan CCTV via internet.
Perjalanan dilanjutkan menuju titik kedua di Dusun Ngerangkah.
Desa Umbul Harjo, Kecamatan Cangkringan.
Di sini relawan bersama warga melakukan pemantauan visual gunung berapi.
Warga senang aktivitas Ronda Merapi yang disertai BPBD.
Membuat mereka tidak merasa sendirian.
Pemantauan juga dilakukan di Dusun Kali Tengah Kidul.
Desa Glagaharjo, Kecamatan Cangkringan.
Di sini warga bahkan telah membuat komunitas siaga Merapi.
Sebagai wujud kesiapsiagaan warga menghadapi Merapi.
Pasca letusan eksplosif tahun 2011.
Warga dan relawan berharap kehadiran otoritas penanggulangan bencana.
Juga memberikan informasi akurat untuk lebih meyakinkan pantauan visual.
Sangat perlu, Mas, khususnya untuk pemantauan kami.
Sampai saat ini pemantauan hanya sebatas sebagai visual pandangan mata.
Jadi kami memerlukan istilahnya teknologi.
Yang lebih canggih lagi untuk memantau.
Bukan hanya sekedar visual pandangan mata saja.
Sementara itu bagi BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta,
Aktivitas Ronda Merapi yang sudah dilakukan sekitar setahun terakhir ini.
Punya makna penting.
Artinya sebenarnya justru mereka inilah yang menjadi ujung tombak.
Dari mitigasi Merapi dengan model kearifan lokal di Merapi.
Dan bagi secara spesifik bagi ketugasan BPBD.
Mereka adalah mata kita di depan gitu.
Terkait dengan aktivitas Merapi.
Selain dengan teknologi-teknologi yang ada ya.
Dari BPTKG, dari segala macam.
Inilah mata visual kita.
Di saat menghadapi bencana Merapi sebesar 2000.
Tidak akan ada artinya.
Tanpa ada jaringan.
Di tingkat masyarakat ini.
Mereka ujung tombak.
Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Atau BPPTKG Yogyakarta mengatakan.
Gunung Merapi masih dalam status waspada atau level 2.
Masyarakat diminta tidak beraktivitas dalam radius 3 km dari puncak.
Warga Merapi terdekat tinggal di 5,5 km dari puncak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu